Dari Sumenep, Madura, kedatangan jemaah haji kloter 58 disambut tangis histeris anggota keluarga.
Mereka menangis setelah mengetahui keluarga yang berangkat haji ternyata meninggal dunia di Tanah Suci.
Bahkan salah satu cucu jemaah jatuh pingsan.
Kedatangan jamaah haji kloter 58 asal Kabupaten Sumenep Selasa sore disambut histeris sejumlah anggota keluarga jamaah.
Dengan nama Ibu Ase, asal desa Beluk Kenek, Kecamatan Ambunten.
Mereka menangis histeris setelah menerima kabar jika ibu asuh yang mereka tunggu telah meninggal dunia di Tanah Suci.
Tangisan semakin menjadi saat salah satu cucu Ibu Ase jatuh pingsan.
Tangis sedikit reda setelah petugas penerima kedatangan haji dan polisi membawa cucu Ibu Ase ke panggung untuk mendapat pertolongan medis.
Jamaah haji Ibu Ase meninggal dunia usai melaksanakan ibadah haji.
Diduga karena faktor usia dan kelelahan akibat cuaca di Tanah Suci yang sangat panas.
Faktor usia ya, karena usianya sampai 77. Kan cuaca di Tanah Suci itu sangat sangat sangat panas sekali.
Dari dua kloter jamaah haji asal Kabupaten Sumenep, yaitu kloter 58 dan 59, jamaah yang meninggal dunia usai menjalankan ibadah haji ada dua orang.
Ada dua yang meninggal. Yang satu.
Itu satunya dari Kecamatan Talango. Kloter yang
Itu semuanya sudah melaksanakan ibadah haji.
Sementara jamaah haji kloter 59 sebanyak 445 jamaah dijadwalkan tiba di Sumenep hari ini.
Ahmad Rahman, Sumeneb.